Terharu ya, nilai kita bagus-bagus semua gitu, Pak.
Terharu gimana? Bagian ke belakang.
Ya nilai kalian yang paling bagus sih cuma dapat nilai 7.
Pak, siapa tuh, Pak? Tinggi banget nilainya ya.
Udah, cukup, cukup, cukup, cukup.
Kalian dapat nilai 7 aja bangga.
Kalian tuh masih kalah sama murid-murid saya yang di sekolah lama.
Yaelah, mulai nih si bapak bawa-bawa almamater.
Yang lama bukan sih? Ya bukan sih?

kayaknya sih gitu
Emang iya? Iya. Mending lu tanya deh.
Bapak udah nikah atau jomblo ngenes?
Pertanyaan yang bagus.
Kebetulan saya masih single.
Kalian jangan khawatir.
Karena saya tidak akan mencampurkan aduk antara mengajar dan urusan cinta saya.
Tapi kalau sudah jodoh, apa mau dikata?
Bapak kenal nggak sama Ian, Pak?
Muridnya katanya sih sekolah di sekolah Bapak. Yang sekolah.
yang sekolah yang lama
Eh, maksudnya kenal banget.
Oh, dia tuh lagi kasihan sekarang.
Dia itu sedang merana.
Bahana badai cetar di mana-mana.
Ya, setelah ditinggal sama dua sahabatnya.
Dan ditinggal sama guru yang so funky dan oke.
Siapa pak gurunya?
Oke, sekarang perkenalan sudah cukup.
Waktunya kita ulangan.
Pak, kok Bapak baru masuk udah ulangan aja, Pak?
Juga ada apa?
Saya harus tahu dulu kemampuan kalian.
Baru saya bisa mulai.
My God, itu masih banyak.
Kenapa kemarin saya minta penambahan untuk departemen HRD banyak yang nggak dikeluarin?
kok malah nanya saya kenapa
Ya tahu dong, Bu.
Jenengannya ini kan Ibu Adriana.
Hari ini saya berbicara sama kamu dan sekarang kamu keluar karena saya nggak mau bicara sama kamu lagi.
Kalau penambahan anggaran itu bukan wewenang saya.
Tapi itu harus melalui rapat meeting komisaris, Bu.
Manajer keuangan macam apa itu?
mas kita sudah selesai
Action sudah.
Sekarang kita masuk ke produksi.
Masalah ini kita bahas nanti ya.
Silahkan keluar dulu. Baik.
Kalau dipegang sama keluarga.
Dia bagus, nggak pernah ada cacat dalam pekerjaan dia.
Dia memang orangnya agak.
Tapi dia cerdas loh.
Dan untuk posisi manajer keuangan itu.
Jadi harus dipikir dengan cermat.
Lagi pula kalau menurut Mas ya.
Orang pintar banyak.
Banyak sekali orang pintar.
Tapi orang yang jujur.
Itu susah dicari.
Pintar, Boy. Berjibun.
Lulusan sarjana berjibun.
Yang jujur susah.
Tapi tetap aja kan yang namanya manusia itu.
Yang banyak banget pasti suka khilaf, Mas.
Apalagi seperti yang Mas bilang.
Bahwa dia itu cerdas.
Dia akalin kita.
Ya aku sih cuma saran aja keputusan.
Kan di tangan Mas.
Bagus kalau dipegang sama keluarga sendiri.
Gak punya keluarga.
Gak punya adik.
Udah sukses dengan karirnya masing-masing.
Iya ya, Mas nggak punya keluarga.
Kakak nggak ada.
Nggak ada.
Dan udah punya karir masing-masing kan, Mas?
Mas gak percaya sama aku?
Ini bukan masalah percaya nggak percaya. Mas.
Mas pasti sangat percaya sama kamu, Adriana, tapi.
Ini tentang kemampuan.
Kemampuan kamu kayaknya kurang di manajer keuangan.
Karena skill keuangan memerlukan skill khusus.
Jadi kamu harus mesti banyak-banyak belajar lah.
Banyak belajar ya.
Oh, jadi menurut Mas,
Skill aku kurang gitu ya, Mas?
Mas tahu nggak?
Sebelum aku dilamar sama Mas B.
Kuliah aku jurusan akuntansi.
Tapi aku stop karena apa?
Tapi Mas B gak perlu khawatir.
Aku bisa belajar sama bawahan.
Banyak yang bisa ngajarin aku di sini.

kalau gak mau sih yaudah
kita cari yang lain
Kita cari yang lain.
Kamu kayak gitu sih sama Mas.
Kesampean juga kita balas dendam sama si Boy.
Untung si Mondi nggak tahu.
Kalau misalnya si Boy ceritain semua sama Mondi gimana ya?
Udah, biarin aja.
Yang bikin perjanjian itu kan Mondi sendiri.
Dia nggak ada kan kompromi sama kita dulu.
Terlalu parah sih, bro.
Mau cek apa?
Biar motor kita pada tambah keren.
Enggak.
Tadi gue denger lo pada ngomongin perjanjian. Hah?
Emang kenapa sih, Mon?
Gue denger lo pada ngomongin perjanjian.
Jadi kita ngomong perjanjian sama montirnya itu.
Kalau montirnya tuh bakal bikin motor kita tambah lebih keren.
Bagian belakang. Parah. Ya.
Udah, cukup, cukup, cukup, cukup.
Kalian dapat nilai 7 aja bangga.
Kalian tuh masih kalah.
Sama murid-murid saya yang di sekolah lama.
Yaelah mulai nih si bapak bawa-bawa.
Gak bisa move on ya, Pak?